Ya, tak hanya bentrokan, sebelumnya puluhan suporter bonek membakar ilalang yang ada di depan Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Aksi pembakaran ini merupakan bentuk pelampiasan Bonek yang kesal karena tidak dapat masuk stadion.
Akibat kecewa tidak bisa masuk ke stadion menyaksikan Persebaya melawan Persigo FC, sejumlah supporter membakar ilalang di sekitar Stadion Gelora Bung Tomo.
Kebakaran ini sempat membuat pertandingan Persebaya Surabaya melawan Persigo Semeru dihentikan sementara karena asap memenuhi stadion dan mengganggu jalannya pertandingan.
Untungnya petugas dari kepolisian dan Dinas Kebakaran Kota Surabaya dengan sigap memadamkan api dengan menggunakan water cannon.
Api pun berhasil dijinakan beberapa menit kemudian.
Meski terjadi insiden, secara keseluruhan pertandingan Persebaya melawan Persigo berjalan lancar.
Tim Green Force berhasil melumat Persigo Semeru dengan skor 4-0.
Dengan kemenangan ini, Persebaya semakin kokoh di puncak grup C 16 besar.
Liga 2 dengan poin 7, hasil dua kali menang dan satu kali seri.
Laga berikutnya Persebaya giliran melawat ke Jember Sport Garden menghadapi tuan rumah Persigo Semeru FC Rabu nanti.